Kemarin sempat berenang juga kan? Iya, mungkin itu kali. Jadi ya mau ini aja lah, mau relax dulu.
Ya, ya udah. Yang penting mama harus jaga kesehatan, mama nggak boleh sampai sakit ya. Bentar lagi mama kan punya dua cucu.
Oh iya sayang, ya udah. Ya, kamu nggak apa-apa ya nganterin Rena sendiri ya? Sana, sana Mama, kita berangkat ya. Oma, jangan sampai sakit ya. Nanti kita
Jalan-jalan lagi. Terus kita berenang lagi. Iya sayang, Oma janji gak akan sakit kan ya.

Jawabannya Mas Al gak kepikiran terus kayak seperti ini.
Rena, cucu oma pinter, abisin ya makanannya.
Oma duluan ya, maaf ya.

Mama juga kelihatan ada pikiran.

Temenin aku makan.

Mungkin dia tahu sesuatu yang mencurigakan ini.

Pak, bisa kita ketemu, Pak?

Karena sekarang saya lagi ditugaskan Pak Al untuk ambil barang.
Di vilanya Pak Har yang ada di Cisarua.

Barang dari brankasnya Pak Har.
Saya sudah dikasih kode berangkasnya sama Pak Al.
Yaudah kalau gitu.
Oke, kalau gitu nanti saya telepon lagi, Pak.

Ambil semua barang.

Ini ada apa sih?

Belum, silahkan Bapak tunggu di kursi itu dulu.

Kamu jalan-jalan dulu ya sama Mbak Catherine.

Ma, aku langsung ke kantor ya.
ma aku langsung ke kantor ya

Mama udah buatin nasi goreng.
Enggak, Ma, nggak usah. Nanti aja ya.
Kamu ini kenapa sih?
Berantem sama Mbak Catherine?

Aku jalan sekarang ya.

Udah kamu tuh gak usah kerja dulu.
Mendingan kamu istirahat dulu, ya.
Enggak, Ma, aku harus ke kantor hari ini.
Pokoknya kamu sekarang harus istirahat.
Nggak boleh kerja.
Nanti mama kasih kompres kamu nih di sini.

Jam segini kenapa belum datang ya?
Ini jam berapa ya datangnya Pak Jeremy?

Ini kalau misalkan.

Ditelepon aja. Tapi kalau memang.
Orangnya sibuk, gak bisa datang.

Sebentar ya Pak, saya telepon dulu.
Ya, halo. Selamat pagi, Pak.
Pak, maaf, Bapak sampai kantor jam berapa ya?
Loh, hari ini saya nggak ke kantor loh.

Sekarang saya lagi di taksi.
Oh gitu ya, Pak.
Sebentar ya, Pak.

Hari ini nggak bisa datang ke kantor karena.

Ada liputan di Seoul.
Boleh saya bicara sebentar?
Sebentar ya, Pak.
Maaf Pak, ada yang mau bicara sama Bapak.

Bukan, Pak, namanya Pak Aldebaran. Dari kemarin dia nyariin Bapak.

Ini dengan Aldebaran Alfahri.

Saya ingin bicara sama Bapak, bisa kita ketemu?
soal apa ya pak

Soal tulisan Bapak 29 tahun yang lalu tentang kecelakaan mobil.

apalagi ini kan sudah dua puluh sembilan tahun yang lalu

Makanya saya ingin ketemu Bapak.
Saat ini saya lagi on the way ke bandara.

Kita nggak mungkin ketemu loh, Pak.
minggu depan saya balik
Minggu depan saya balik kok.
Aduh, kelamaan lagi kalau harus ketemu satu minggu lagi.

pak jeremy saya butuh sekali untuk berbicara

Saya susulin Bapak ke bandara deh.

Oke, pesawatnya?

Pagi. Tapi saya buru-buru banget loh, Pak.

Oke, saya ke sana sekarang ya, Pak ya. Terima kasih banyak, Pak.
Mbak, makasih ya.
Iya, sama-sama.
Ini orang kenapa sih?

Aduh, perasaanku makin gak enak nih.

Ikut nganterin dulu ya.
Mama di rumah aja.

Mama lagi gak enak badan, mama sakit.
Enggak juga sih.
Ada beberapa urusan aja.
Mungkin mama juga karena kecapean kali ya, karena.
Kemarin sempat berenang juga kan.
Iya, mungkin itu kali jadi ya.
Mau ini aja lah, mau relax dulu.

Bentar lagi mama kan punya dua cucu.
Oh iya sayang, ya udah.

Oma, jangan sampai sakit ya.
Kita jalan-jalan lagi.
Terus kita berenang lagi.
Iya sayang, Oma janji gak akan sakit.
Ya. Jalan dulu sama Rena ya. Iya.